Anda kembali di Redaksi Siang, kebakaran melanda kawasan padat penduduk di Bidara Cina, Jakarta Timur.
Banyaknya warga yang memarkirkan kendaraannya di pinggir jalan.
Membuat petugas kesulitan untuk menjangkau lokasi.
Akibatnya, 43 rumah dilalap api dan 3 orang mengalami luka-luka.
Kebakaran yang terjadi di Jalan Kebun Sayur 2, Bidara Cina, Jakarta Timur.
Terjadi ketika banyak warga terlelap tidur sekitar pukul 2 pagi.
Menurut saksi mata, api berasal dari ledakan kompor gas di salah satu rumah warga.
Dengan waktu yang singkat, api menjalar ke 42 rumah lainnya.
Setidaknya 72 kepala keluarga dengan 220 jiwa kehilangan tempat tinggal akibat kebakaran ini.
Selain itu, 3 korban luka bakar ringan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Beberapa saksi juga mengatakan kebakaran terlambat dipadamkan.
Karena petugas pemadam kesulitan menjangkau lokasi.
Mobil pemadam tidak dapat mencapai titik kebakaran.
Karena banyak warga yang memarkir mobil di jalur ke lokasi. Ya, inilah yang saya.
Jadi kalau jalan-jalan yang sempit ini sekaligus saya menghimbau.
Jalan-jalan yang sempit, jangan parkir, mobil jangan parkir di jalan.
Karena kalau ada apa-apa kita segera bisa mengatasi. Ya.
Ini adalah kebakaran yang kedua kalinya yang terjadi dalam satu minggu di kawasan Jatinegara.
Reza Ramadan, Jakarta.